Nanti kalau misalnya kita diajak berdiskusi mengenai struktur kementerian, tentu kita akan menyumbangkan pikiran.
Kalau sekiranya dimintai juga PBB mengajukan calon-calon, kami akan sampaikan calon-calonnya.
Tentu tidak hanya satu orang, tapi ya pasti mungkin 3-4 orang.